BMKG Juanda di Sidoarjo, Jawa Timur memprediksi puncak musim hujan tahun ini bervariasi.
Yakni pada Desember, Januari, dan Februari.
Menurut Prakirawan BMKG Juanda Randy Irawadi,
Hampir seluruh wilayah di Jawa Timur akan diguyur hujan dengan intensitas tinggi dalam seminggu mendatang.
Beberapa daerah akan mengalami cuaca ekstrim.
Seperti Bondowoso, Jombang, Lumajang, Banyuwangi, Kabupaten Malang, Mojokerto, Sidoarjo, dan Surabaya.
Ancaman cuaca ekstrim ini menyebabkan bencana hidrometeorologi.
Yang diakibatkan oleh hujan dengan intensitas tinggi.
Bencana hidrometeorologi seperti banjir dan tanah longsor hampir merata di seluruh Jawa Timur.
Dan bukan hanya di daerah pegunungan seperti Malang dan Pasuruan.
Tetapi juga wilayah perkotaan seperti Surabaya.
Karena merupakan daerah padat penduduk dengan tanah resapan yang minim.
Potensi bencana hidrometeorologi yang mungkin terjadi di wilayah Jawa Timur selama musim hujan ini.
Adalah banjir, kemudian banjir bandang, kemudian ada angin kencang, puting beliung dan hujan es.
Biasanya ini disertai atau penyerta dari pertumbuhan awan cumulonimbus yang cukup tinggi dan cukup lebih besar.
Terus kemudian lebih rendah pada kondisi normalnya.
Nah, ini perlu juga diwaspadai.
Sementara itu, mengantisipasi terjadinya bencana hidrometeorologi, BPBD Kota Surabaya
Akan memaksimalkan rumah pompa yang dimiliki.
Sebenarnya bencana itu bisa kita tanggulangi.
Karena apa? Peralatan kita, rumah-rumah pompa semua sudah siap.
Terus habis itu dan rumah-rumah pompa yang dulunya kapasitasnya kecil sekarang sudah ditingkatkan.
Saluran sudah tersambung semua.
Walaupun sebenarnya penampang yang di atasnya masih belum.
Tapi yang untuk connect sudah.
Tinggal nanti kita mesti menyiapkan membagi tugas sebenarnya dengan rayon per rayon.
Supaya nanti pasukan kita semuanya gabungan di sini.
Dari DSABM-nya sendiri, dari DLH-nya, terus dari PMK.
Terus dari Satpol PP, dari BPBD itu gabungan nanti.
Supaya kita membagi rata kegiatan-kegiatan ini supaya terhandle semuanya.
Kepala BPBD Kota Surabaya Hidayat Syah menambahkan,
Antisipasi angin kencang pada musim hujan ini sudah dilakukan sejak 6 bulan lalu dengan perantingan pohon.
Ardia Putri, Herudwi Sudarmanto, Surabaya, Jawa Timur.